Jalan-jalan ke Danau Toba.
Apa sih, siapa yang pantun?
Selamat datang di Danau Toba, wisata super prioritas.
Yang jadi venue dari ajang Formula One Powerboat World Championship 2000.
In the session, there was a massive high-speed big struggle in eighth before the crash. Danau Toba yang terletak di Provinsi Sumatera Utara ini.
Telah mendunia karena keindahan alamnya.
Bukan tanpa alasan nih, Danau Toba dipilih jadi satu dari 5 wisata super prioritas di Indonesia.
Danau Toba adalah keajaiban alam dunia yang memiliki sejarah panjang.
Dan keunikan geografis yang sulit ditemukan di tempat lain.
Terpilih menjadi lokasi gelaran F1 Powerboat.
Danau Toba yang merupakan danau vulkanik alami ini.
Memiliki lintasan terunik di dunia sepanjang 2,2 km.
Dan antusiasmenya luar biasa.
Tiket tribun habis terjual selama 23 menit.
Sejak penjualannya dibuka pada 7 Februari lalu. Udah cuman segitu doang tepuk tangannya. Udah cuman segitu.
Digelar pada 24 sampai 26 Februari.
2023, balapan ini diikuti oleh 10 tim dan 20 pembalap dari sejumlah negara.
Seperti Inggris, Arab Saudi, hingga Korea Selatan.
Meski Indonesia tidak menurunkan wakilnya,
Menpora RI Zainuddin Amali memastikan akan segera membangun ekosistem olahraga satu ini.
Mulai dari mempersiapkan atlet hingga membentuk federasi nasional terkait.
Ajang ini tentu jadi daya tarik bagi wisatawan lokal maupun mancanegara.
Apalagi.
Pengunjung yang hadir bisa menyaksikan langsung penampilan pembalap.
Yang mengendarai kapal dengan kecepatan lebih dari 220 km per jam. Kenapa, Bang? Mak malu nih.